Tapi gue gak pernah berani ngungkapin perasaan gue ke Raya.
Karena gue takut.
Itu bakal ngerusak pertemanan gue sama Raya.
Nah, ya itu dia.
Ini tuh kesempatan bagus buat lo untuk lo ngedapetin Raya.
Lagian Raya juga lagi patah hati kan abis putus sama Mondi.
Tunggu, tunggu. Sebenarnya Terima kasih ya, sayang.
Biar lebih enak, lebih tepatnya kapan ya? Kayaknya.
terus mulai sekarang kamu nyicil nyicil pindahannya kan lama
Ujian masuk ke perguruan tinggi ya. Nanti kita bikin jadwalnya.
Supaya nggak bentrok ya. Terus mulai sekarang kamu nyicil-nyicil, pindahan kan lama. Dari sekarang dicicil pindahannya. Emang Raya mau pindah ke mana?
Ya ikut ke rumah kamu atau tinggal sama mama sama abah kan karunya.
Atau kalau dia sendirian di bengkel.
Ya Allah, serumah sama Raya.
Kalau gue tinggal satu rumah bareng Raya, gimana gue bisa lupain dia?
Mod, kenapa diam kamu? Keberatan?
Enggak kok, Bah. Ya aku setuju.
Ya pokoknya perencanaan Abah sama Mama apa pun itu pasti Mondi setuju.
Alhamdulillah kalau begitu.
Kalau sudah serumah seatap bersama Raya.
Bukan berarti kamu melupakan hukum ya.
Jaga jarak aman ya.
Abah ada di mana-mana.
Ingat terus dia mana.
Surti mau turun duluan.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Iya, tunggu dulu.
Bibi sama Reva di sini dulu aja nungguin.
Biar Cindy masuk duluan.
Jadi nanti gue kasih dulu ini kue ke papi lo yang seakan-akan dari Tante Farah gitu.
Terus baru ntar gue turun.
Jangan sampai ketahuan kalau gue datang ke sini sama lo, oke?
Oke, gue berangkat.
Mukanya aneh kayak gitu.
Anak-anak sekarang teh cerdik-cerdik.
Datang sendirian?
oh enggak tante
Cuma mau ngasih ini titipan dari Tante Farah buat Om. Oh.
Ini pasti kuenya enak banget.
BTW si Revanya ada gak, Om?
BTW kalau nggak salah Revanya.
Reva lagi pergi sama Surti.
Katanya ke toko buku. Oh, gitu Om. Oh ya udah. Oke, kalau gitu BTW sampaikan terima kasih.
Om buat Tante Farah. Oke, Om. Dadah. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Sin. Sukses! Sukses. Sukses. Sin, makasih ya. Sama-sama, Re. Pokoknya gue berharap banget rencana kita bakal mulus, lancar sampai ujung. Semoga mereka berjodoh. Amin. Amin. Surti mau keluar dulu ah. Buru-buru amat sih, Bi. Makasih ya, Sin, sekali lagi. Jadi Bel.
Nutup-nutupin kayak gitu. Kelihatan lagi, Gino, dari gimana cara lo ngomong sama dia, cara lo ngeliat dia, cara lo.
Cara sikap lo ke dia, itu kebaca kalau lo tuh suka sama dia, ya kan?
Masa sampai segitu sih kebacanya?
Gue udah lama suka sama Raya.
Tapi gue gak pernah berani ngungkapin perasaan gue ke Raya.
Karena gue takut.
Kalau gue ngungkapin perasaan gue ke Raya, itu bakal ngerusak pertemanan gue sama Raya.
Nah, ya itu dia.
Ini tuh kesempatan bagus buat lo untuk lo ngedapetin Raya.
Lagian Raya juga lagi patah hati kan abis putus sama Mondi.
Tunggu, tunggu. Sebenarnya.
Lo tuh ada kepentingan apa sih sampai lo harus cerita gini sama gue?
Pasti ada dong keuntungannya buat lo.
Kalau lo gak ada, lo gak bakal mau repot-repot ngajakin gue ketemuan berdua kayak gini.
Gue suka sama Mondi.
Oh, jadi karena itu?
Jadi karena itu lo mau cerita ini semua ke gue?
Gino, lo tuh nyadar gak sih?
Ini kesempatan bagus buat kita bisa kerja sama juga.
Buat kita saling support, saling dukung untuk tujuan kita masing-masing.
Lo ngedapetin Raya, gue ngedapetin Mondi.
Bel, asal lo tau ya.
Cinta gue ke Raya tuh tulus.
Kalau sampai Raya harus nolak gue.
Gue gak masalah.
Tapi yang paling penting gue gak mau persahabatan gue sama Raya itu sampai rusak.
Gue juga mau kok berteman sama Mondi.
Ya udah deh, kalau itu mau lo, gue gak usah maksa juga.
Bentar ya, gue ke toilet dulu.
Gue sih sebenarnya sudah lama suka sama Raya.
Tapi memang gue gak pernah berani ngungkapin perasaan gue ke dia.
Karena gue takut itu bakal ngerusak pertemanan gue sama Raya.
Ini bisa jadi senjata gue buat dapetin Mondi.
kalau gue kasih rekaman ini ke mundi udah pasti mundi marah banget sama jino

Dan kalau Mondi musuhin Gino, sebagai sahabat Raya pasti dong ngebelain Gino.
Dan bisa-bisa Raya malah milih buat jauhin Mondi.
Dari situ gue bisa pelan-pelan masuk ke hatinya Mondi.
Keberatan kan sekalian nganterin gue pulang?
Non, Surti mau ke belakang ya, Tuan. Iya.
Tadi Cindy datang kemari bawa kue.
Kue buat siapa?
Ya bisa dikatakan seperti itu sih.
Tapi sebenarnya kue ini bikinan Tante Farah buat.